Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi meminta maaf belum bisa mengontrol ketersediaan minyak goreng di dalam negeri.
Hingga menyebabkan terjadinya kelangkaan minyak di pasaran.
Hal tersebut disampaikan Mendag dalam rapat kerja dengan Komisi 6 DPR RI pada Kamis.
Dalam kesempatan itu Lutfi menyebut perbedaan harga minyak goreng di dalam dan luar negeri yang sangat tinggi.
Dimanfaatkan oleh sejumlah pihak yang dia sebut sebagai mafia dan spekulan minyak goreng untuk mengeruk keuntungan.
Menurut Lutfi, penerapan Domestic Market Obligation atau DMO periode 14 Februari hingga 16 Maret lalu.
Seharusnya bisa mencukupi kebutuhan minyak goreng masyarakat.
Pasalnya, minyak goreng yang didistribusikan melalui program tersebut telah melebihi dari jumlah rata-rata konsumsi masyarakat.
Dia menambahkan pihaknya memiliki keterbatasan wewenang dalam undang-undang untuk mengatasi permasalahan minyak goreng.
Sehingga tidak mampu menjangkau para mafia dan spekulan.
Jadi pelajaran yang kami dapat dari sini adalah ketika harga berbeda melawan pasar segitu tinggi.
Dengan permohonan maaf, Kementerian Perdagangan tidak dapat mengontrol.
Karena ini sifat manusia yang rakus dan jahat.